Saudara, anak usia di bawah 14 tahun menjadi kelompok usia paling rentan terhadap penyakit demam berdarah denggi atau DBD.
Dari 43.271 kasus DBD yang dilaporkan ke Kementerian Kesehatan, 343 di antaranya tercatat meninggal dunia.
Dan dari jumlah kematian itu, hampir 79% di antaranya adalah anak-anak.
Dibandingkan dengan periode yang sama di tahun lalu, Indonesia mencatatkan kasus demam berdarah denggi atau DBD naik hampir 3 kali lipat.
Tahun lalu, di periode yang sama, kasus DBD tercatat ada di kisaran 15.000 kasus.
Namun, per Sabtu 23 Maret lalu, jumlah kasus tercatat mencapai 43.271 kasus.
Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular P2PM Kementerian Kesehatan Dr. Imran Pambudi menyebut.
Anak-anak usia di bawah 14 tahun menjadi kelompok usia paling rentan.
Usia anak-anak itu sampai umur 14 tahun ya.
6 sampai 14 tahun itu memang hampir berapa persen itu? Sekitar 48% itu ada di anak-anak usia tersebut, rentang usia itu.
Berdasarkan data dari Kementerian Kesehatan, kasus DBD paling banyak menyerang kelompok usia produktif.
Yakni antara usia 15 hingga 44 tahun.
Disusul kelompok anak di bawah 14 tahun dan bayi dengan total kasus mencapai
Kelompok usia di atas 44 tahun dengan persentase
14,05%.
Namun jika kita melihat angka kematian per golongan usia,
DBD paling banyak berdampak fatal pada anak usia 5 hingga 14 tahun.
Namun jika diakumulasi untuk kelompok bayi dan anak,
Kasus kematian akibat DBD mencapai 7.
Angka ini jauh mendominasi jika dibandingkan dua kelompok lainnya.
Hingga 44 tahun dengan persentase 15,13%.
Dan kelompok usia di atas 44 tahun dengan angka 5,5.
Mendominasinya pasien anak yang terserang DBD.
Juga terjadi di RSUD Taman Sari, Jakarta Barat.
Jakarta Barat kini memegang titel penyumbang kasus DBD terbanyak di Provinsi Jakarta.
Kepala Seksi Pelayanan Medik dan Keperawatan RSUD Taman Sari,
Basalama menyebut, per hari ini,
RSUD Taman Sari merawat 12 pasien kasus DBD.
Tujuh di antaranya adalah anak-anak usia pelajar SD dan SMP.
Dan 7 untuk pasien rawat inap anak.
Itu mayoritas memang pada anak usia SD dan SMP.
Jadi total ada sekitar 70% ya anak-anak yang dirawat di RSUD Taman Sari.
Dan sejak 1 Januari 2024 sampai dengan sekarang.
Ada sekitar 65 pasien demam berdarah yang dirawat di RSUD Taman Sari.
Memang kami melihat trennya meningkat itu sejak 1 Maret.
Jadi sudah sekitar 3 minggu sampai 4 minggu terakhir.
Ketua UKK Infeksi dan Penyakit Tropis Ikatan Dokter Anak Indonesia,
Dr. Anggraini Alam menjelaskan,
DBD pada anak memang lebih fatal dampaknya.
Jika dibandingkan dengan orang dewasa.
DBD dapat menyebabkan perembesan cairan tubuh dari pembuluh darah.
Sementara untuk anak usia 5 hingga 14 tahun,
Gejala berat hingga kematian bisa disebabkan oleh infeksi kedua.
Kalau usia 5 sampai 14 tahun mengalami kematian.
Yang pertama, infeksi virus dengue.
Yang berikutnya atau kedua,
Pada umumnya menyebabkan gejala yang lebih berat.
Dibandingkan pertama kali mengalami infeksi.
Yang kedua adalah adanya komorbid.
Apakah ada kelainan jantung, darah, ginjal, paru yang kronis.
29% pada anak, tentu ini bukan angka yang bisa dianggap remeh.
Satu nyawa sudah terlalu mahal.
Pertama, menguras dan menyikat.
Plus hentikan gigitan nyamuk atau perkembangbiakan nyamuk.
Bisa juga melakukan vaksin denggi yang bisa diakses di rumah sakit swasta.
Apabila Anda menemukan anak Anda sudah mengalami gejala awal DBD,
Langsung bawa ke rumah sakit sebelum terlambat.